Pemerintah terus mencari cara untuk menggairahkan perekonomian di tengah pandemi.
Bank Indonesia menjelaskan skemanya.
Mulai 1 Maret hingga 31 Desember 2022.
Baik rukan, rumah tapak, maupun rumah susun dengan tipe kurang dari 21.
Tipe 21 sampai tipe 70, dan tipe 70 ke atas.
Hal itu tak hanya untuk pembelian rumah pertama.
Tapi juga berlaku bagi rumah kedua, ketiga, dan seterusnya.
Untuk tipe 21 sampai 70.
Sementara untuk rumah tapak dan rumah susun tipe 70 ke atas,
Perbankan menyatakan siap menjalankan relaksasi ini dan akan fokus dalam mitigasi resiko.
BRI misalnya akan menyasar nasabah yang ada untuk bisa mendapat fasilitas kepemilikan rumah pertama.
Kredit harga rumah 300 sampai 500 juta rupiah.
Nah, jadi kami menyasar nasabah existing dan tentu di situasi yang seperti sekarang ini.
Fokus utamanya adalah pastinya nasabah payroll gitu.
Untuk memastikan bahwa penghasilannya memang terjaga dengan baik.
Maka nasabah diwajibkan untuk menyediakan minimal 2 kali cicilan.
Di dalam savings account-nya untuk kemudahan auto debit dari pembayarannya.
Namun pengamat properti menyayangkan jika nantinya relaksasi ini hanya dinikmati masyarakat pekerja formal saja.
Sebab perbankan biasanya akan melihat profil nasabah yang memiliki penghasilan tetap.
Untuk menghindari resiko gagal bayar.
Ya kan, kalau misalnya dia pedagang, jangan terus kemudian dia dihukum.

Bayar bunga lebih karena faktor resiko tersebut gitu.
Akhirnya yang mendapat benefit ini hanya sepersekian subset dari masyarakat.
Which is adalah orang yang mempunyai pekerjaan yang formal.
Milik Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan mendorong konsumsi dari kelas menengah.
Desi Aritonang, Endra Rizaldi, Jakarta.